Tak kurang dari 100 atlet downhill mountain biker dari sejumlah kota besar di Indonesia.
Seperti Bandung, Jakarta, Yogyakarta, dan Surabaya.
Berkemah di lereng Gunung Welirang, Pasuruan.
Mereka siap berpacu di rute downhill Pamitra Bike Park.
Kolaborasi olahraga ekstrim downhill mountain bike dan music rock ini.
Pertama kali digelar di Indonesia.
Yang menarik, acara tersebut digelar di lereng gunung dengan pemandangan alam menawan.
Kolaborasi antara dunia sportainment sama entertainment itu belum ada.
Sehingga ini benar-benar sesuatu new genre yang ada di Indonesia.
Dan belum pernah juga ada rock gunung yang ada di Indonesia.
Tujuannya adalah mengedukasi orang yang belum pernah berolahraga mountain bike.
Itu akan bisa tahu apa mountain bike tersebut.
Untuk memacu adrenalin, Pamitra Bike Park menambah lintasan curamnya bernama Mikana Track.
Lintasan ini diuji coba langsung oleh atlet downhill mountain bike profesional kelas dunia, Mikael Han.

New track that nobody's ever ridden.

untuk menjadi orang pertama yang berlintasan ini selalu sulit untuk menghitung
The right amount of speed and technique for it, but it also.
So it's quite steep.
Sementara itu, musikus rock nasional Roy Jeconiah mengaku senang dapat berpartisipasi dalam kegiatan tersebut.
Lantaran pertama kali digelar di Indonesia, bahkan dunia.
Orang Polygonnya itu sering ke acara sepeda dunia.
Jadi dia udah ke mana-mana dan dia ngomong di luar itu bikin acara sepeda tapi nggak ada panggung, nggak ada live musicnya. Ini.
Ini pertama kali malah.
Jadi begitu tahu cerita itu aku langsung mikir, oh ini berarti pertama di dunia.
Dan aku seneng, berarti aku bisa jadi bagian dari sejarah.
Rencananya, konser rock dan atraksi downhill mountain bike akan diadakan setiap tahun.
Dengan lintasan sesuai dengan standar internasional UCI Mountain Bike.
Sehingga Indonesia dikenal dunia melalui olahraga sepeda gunung ekstrim ini.